Tahu dia pergi ke mana. Begini saja, saya akan berusaha mencari Aida. Nanti kalau sudah ketemu saya akan telepon kembali dokter. Baik, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Mohon maaf saya menelpon malam-malam seperti ini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nanti secepatnya saya akan kabari dokter.
Aneh, kok Dokter Panji bisa telepon nanyain Aida malam-malam begini ya?
Apa karena masalah tadi siang?
Aduh, firasatku jadi ikutan gak enak.
Mana handphone Aida baru saja.
Enggak, aku nggak bisa kasih tahu.
Aida. Saya nggak bisa kasih tahu kamu.
Saya harus pergi sekarang.
Dokter Panji kenapa ya?
Jantung aku kenapa?
Apa hubungannya aku sama Meida?
Kenapa dia bilang aku ngingetin dia sama Meida?
Kantor sebesar itu pasti menyimpan dokumennya di ruangan arsip.
Kamu cari dokumen itu sampai ketemu.
Aku harus menemukan dokumen tentang Bapak.
Kayaknya Ibu Laras menyimpan semua dokumen karyawan di ruangan ini.
Aku harus bisa.
Aku harus bisa menemukannya demi ibu.
kasus bapak itu kira kira tahun sembilan puluh an
kau ada diingkatnya
Ternyata Pak Riza.
Kalau dia lihat aku di sini.
Lemari ini dikunci.
Padahal aku belum sempat ambil berkas Bapak.
Saya akan jemput pasiennya sekarang.
Aku mau ajak kamu ketemuan malam ini.
Iya udah, aku tunggu kamu di.
Taman dekat rumah kamu.
Sekitar jam 8.
Ya udah, sampai ketemu ya.
Ya udah.
Sampai ketemu ya.
Hal penting apa yang mau Indira omongin sama aku ya?
Jadi sampai sekarang kamu nggak berhasil mengambil dokumen itu?
Aksan, dokumen itu penting.
Kamu ngerti gak sih?
Bu, aku tahu dokumen itu penting.
Aku tadi tuh hampir-hampir ngedapetin dokumen itu.
Tapi tiba-tiba Pak Riza masuk ke dalam kantor.
udah gak usah bantuin aku
Pokoknya malam ini kamu balik ke kantor itu dan ambil dokumennya. Ngerti kamu?
Indira mana ya?
Janjian di sini.
Aku tunggu dulu deh.
aku tunggu dulu deh
aku tunggu dulu deh
Ya udah, Lara, itu kan masalah kecil.
Kamu juga nggak usah teriak-teriak kayak gitu dong.
Satu kantor tuh dengar semua tau.
Aida aja nggak pernah teriak-teriak.
Tapi sikap kamu sekarang itu benar-benar aneh, Ra.
Jangan-jangan apa yang Aida omongin itu benar.
Kamu itu sebenarnya bukan Indira.
Kamu itu
Dasar anak kampung.
Aku nggak bisa biarin kamu ganggu hubungan aku sama Riza.
Kenapa aku menyebut nama Aida?
Padahal kan tadi aku bermimpi tentang Meida.
Aku mimpi Meida dipukul kepalanya dari belakang.
Meida mau memberitahu aku.
Kalau terjadi sesuatu dengan Aida.
Pak Firman, ini saya Dokter Panji, Pak.
Ada apa ya?
Aida nggak ada di rumah, Pak.
Nggak ada apa-apa, Pak.
Saya cuma butuh bicara sama Aida.
Aida pergi ke mana ya, Pak?
Itu dia, Dokter Panji.
Saya juga tidak tahu dia pergi ke mana.
Soalnya ketika dia pergi, saya sedang sembahyang di masjid.
Ada apa ya?
Saya juga nggak tahu, Pak, tapi.
Saya agak sedikit mengkhawatirkan Aida.
Saya hanya ingin memastikan bahwa kondisi dia baik-baik aja, Pak.
Ya, saya juga khawatir, dokter.
Tapi saya tidak tahu dia pergi ke mana.
Begini saja, saya akan berusaha mencari Aida.
Nanti kalau sudah ketemu saya akan telepon kembali dokter.
Terima kasih banyak, Pak.
Mohon maaf, saya menelpon malam-malam seperti ini.
Nanti secepatnya saya akan kabari dokter.
Terima kasih, Pak.
Kok Dokter Panji bisa telepon nanyain Aida malam-malam begini ya?
Apa karena masalah tadi siang?
Firasatku jadi ikutan gak enak.
Mana handphone Aida barusan?